Pastinya banyak yang masih dijalankan oleh pemerintah, salah satunya menganggap bahwa kemacetan ini karena masih banyaknya angkutan umum yang menarik penumpang di pinggir jalan.
Seperti yang satu ini, di mana surat somasi yang dilayangkan oleh Rosyid yang menyatakan wakil dari angkot rute M08 hingga 11 Tanah Abang kepada pemerintah DKI mendapat kebuntuan.
Di mana Rosyid menyatakan bahwa kilometer program OK Trip yang terlalu tinggi untuk ditempuh dan meminta Jalan Jati Baru untuk dibuka kembali.
Nah, Pemprov DKI ini juga menyatakan belum dapat mengabulkan dalam waktu 5 hari yang terhitung mulai hari Rabu kemarin karena tidak sejalan dengan yang diproyeksikan Pemprov.
Ini agak nggak nyambung ya mereka ya. Jadi kita apresiasi sekali karena kalau untuk masukan jumlah kilometer per hari itu kita lagi godong sekarang.
Kalau membuka Jalan Jati Baru, memang kita lagi godok sekarang dalam perencanaan jangka panjang.
Kemarin Pak Bunyamin Ramto memberikan masukan bahwa Blok M itu dulu juga jalan, tapi terus sempat karena semrawut.
Pak Wakil Gubernur bilang waktu itu akhirnya difungsikan sebagai terminal.
Sebelumnya pada 7 Maret lalu, sopir mikrolet M08 rute Tanah Abang Kota telah mensomasi Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Mereka menuntut dibukanya kembali Jalan Jati Baru Tanah Abang.
Rosyid, perwakilan sopir angkot, mendatangi Balai Kota dengan didampingi kuasa hukumnya yang tergabung dalam Perkumpulan Advokat Kebijakan Publik untuk Masyarakat Indonesia.
Para sopir angkot meminta 5 hari setelah disomasi, pemerintah Provinsi DKI kembali membuka Jalan Jati Baru yang saat ini ditutup satu lajur untuk pedagang kaki lima.
Jika tuntutan tidak ditanggapi, mereka menyatakan akan mengambil langkah hukum.
Perwakilan sopir angkot tersebut juga menyebut tidak puas dengan sistem OKO Trip.
Persyaratannya dinilai terlampau berat, khususnya soal target kilometer per hari.

Dan saat ini kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Reza Ramadan yang berada di Jalan Jati Baru, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Ya, kita langsung sapa. Selamat pagi Reza. Sejauh ini setelah kemarin disampaikan somasi untuk Anies, lalu bagaimana Pemprov menanggapinya?
Ya, Lady dan Iqbal, memang benar bahwa sekitar atau 2 hari lalu atau hari Rabu sendiri kumpulan supir angkot ini mendatangi Balai Kota dan juga memberikan surat somasi kepada Gubernur Anies Baswedan.
Terhadap penutupan.
Kawasan di Jalan Jati Baru sendiri. Dan memang rencananya sendiri Pemprov DKI Jakarta akan mengeluarkan hasil survei internal tentang penataan secara keseluruhan kawasan di Tanah Abang ini sendiri.
Namun masih belum ada atau masih kita masih menunggu bagaimanakah apakah Jalan Jati Baru ini akan kembali dibuka seperti yang dituntut oleh para kumpulan sopir angkot ini.
Dan sebenarnya berbicara tentang gugatan sendiri, sebenarnya Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan sendiri.
Sudah dituntut oleh sebuah LSM ke pihak kepolisian, yaitu LSM Cyber Indonesia, dan Gubernur Anies Baswedan sendiri diduga atau dituntut karena diduga melanggar pasal 12 Undang-Undang Nomor 38 Tahun 2004 tentang jalan karena kebijakannya dalam menutup jalan di Jati Baru ini.
Dan pada hari ini sendiri pihak Polda Metro Jaya tetap atau terus melanjutkan gugatan laporan ini.
Dan hari ini rencananya Polda Metro Jaya akan memanggil pihak Dishub dan juga Sekolah Tinggi Transportasi Darat untuk dimintai keterangannya tentang penutupan di Jalan Jati Baru ini sendiri.
Dan mungkin kita bisa nanti kita tunggu saja bagaimanakah nanti hasil survei internal ini, apakah nantinya akan kembali membuka kawasan Jati Baru ini dan juga akan merubah pemikiran.
Dari para supir angkot ini dalam memberikan somasi.
Ini ada pernyataan dari perwakilan sopir angkot yang mengatakan bahwa mereka melakukan somasi dalam 5 hari.
Kalau lebih dari itu akan melakukan ataupun meneruskannya ke pengadilan.
Lalu Anda bisa jelaskan sebenarnya di belakang Anda itu untuk angkot-angkot sendiri apakah melakukan aksi, masih melakukan aksi mogok atau justru masih berlangsung seperti biasanya?
Ya, Iqbal dan Lady, seperti dilihat di belakang saya sendiri-sendiri,
Memang para kumpulan supir angkot ini masih beraktivitas seperti biasa. Memang seperti diketahui bahwa penutupan jalan di Jatibaru ini sendiri memang dibatasi waktu, yaitu pada pukul 8 dan juga pada jam 16 sendiri.
Para supir angkot sendiri masih boleh beraktivitas begitu.
Namun nantinya mungkin sekitar sore sendiri para jalan ini kembali ditutup dan para pedagang kaki lima ini sendiri.
Akan difasilitasi untuk berdagang di trotoar.
Namun tadi saya sempat berbincang dengan beberapa pejalan kaki dan juga berbagai supir angkot sendiri.
Mereka mengatakan bahwa harapannya adalah nantinya jika hasil survei internal ini nantinya akan dicabut kebijakan dari Pemprov DKI Jakarta yang menutup jalur di Jati Baru ini sendiri.
Dan berbicara tentang hasil survei internal tentang penataan di kawasan keseluruhan di Tanah Abang sendiri ini sebenarnya ini diwacanakan oleh.
2 hari lalu oleh Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Di mana Sandiaga Uno sendiri mengatakan bahwa akan memaparkan pada hari ini tentang hasil survei internal itu.
Di mana korespondensinya berasal dari para pemilik kepentingan di kawasan Tanah Abang ini.
Seperti misalnya saja pengguna KRL, supir angkot, pedagang kaki lima, dan juga pembeli di kaki lima.
Namun jika saya dapat menyimpulkan berbagai keterangan dari Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno, setidaknya seminggu belakangan sendiri.
Maka indikasinya adalah Sandiaga Uno menegaskan bahwa penutupan kebijakan atau kebijakan penutupan Jalan Jati Baru ini hanya sementara atau bukan bersifat permanen.
Namun Sandiaga Uno sendiri belum bisa memberikan kepastian kapan jalan ini dibuka.
Dan pada hari Sabtu lalu sendiri saya temui Sandiaga Uno di Setu Babakan sendiri.
Ia mengatakan bahwa ketika jalan ini dibuka maka pedagang kaki lima sendiri tidak akan boleh berjualan di trotoar.
artinya para pedagang kaki lima ini tidak akan bisa berjualan di trotoar
artinya para pedagang kaki lima ini tidak akan bisa berjualan di trotoar

Pemprov DKI Jakarta sendiri masih mencari tempat atau lokasi di mana nantinya para pedagang kaki lima ini akan ditampung.
Namun kita tunggu saja Iqbal Edi bagaimanakah nantinya hasil survei internal ini.
Apakah penutupan Jalan Jati Baru atau pembukaan Jalan Jati Baru ini menjadi skema dari penataan kawasan Tanah Abang, Lady Iqbal. Baik, terima kasih Reza Ramadan untuk informasi Anda melaporkan.